Banyak kawan-kawan tadi calon-calon bupati.
Wali kota, gubernur tadi sudah ngobrol dengan saya.
Karena kawan-kawan itu kemarin membantu saya.

Sir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.